Beberapa pedagang minyak goreng di pasar tradisional Surabaya.
Mengeluh susahnya mendapatkan stok minyak goreng subsidi.
Bermerek Minyak Kita di Surabaya.
Mereka mengaku meski sudah antre di agen besar,
Barang yang ia dapat pun tidak banyak.
Seperti Heru, pedagang minyak di Pasar Pucang, Surabaya ini mengaku.
Dari kebutuhan 30 kardus yang ia ingin kulak,
Ia hanya mendapatkan 4 kardus saja. Ya, kendalanya cuma minyak kita itu kan bilangnya pabrik produksi terus, tapi pengiriman nggak merata. Ada yang satu bulan dua kali di agen-agen itu. Kita jadi ya.
Cari minyak kita itu. Agar tetap berjualan akibat minimnya stok minyak subsidi dari pemerintah ini,
Para pedagang pun beralih dengan memperbanyak penjualan minyak curah.
Pedagang mengaku harga kulak minyak kita adalah

Minyak curah sebesar Rp14.500 per kilogram.
Sedangkan untuk harga kulak minyak goreng kemasan dengan merek
Bervariatif berkisar Rp16.500 hingga Rp19.700 per liter.
Sementara untuk harga jual Minyakita di pedagang pasar
Berkisar Rp14.000 hingga Rp16.500 per liter.
Sedangkan harga jual minyak goreng curah di pedagang
berkisar enam belas lima ratus rupiah per liter
Rp16.000 hingga Rp16.500.

Minyak curah, iya, 16. Bu, kenapa lebih milih minyak curah daripada kemasan? Ini harga lebih murah. Berdasarkan data dari

Dan perkembangan bahan pokok di Jawa Timur.
Tanggal 28 Januari 2020.
Harga rata-rata minyak di tingkat konsumen.
Di sejumlah pasar di Surabaya.
Adalah Rp16.300 per kilogram untuk minyak goreng curah.
Dan Rp14.000 per liter untuk Minyak Kita. Ardia Putri, Miki Peresia, Surabaya.